Boleh ceritain kondisi Bella ke siapa pun.
Ya mungkin dia takut media jadi tahu terus.
Dan saya bilang kalau saya hanya ceritain ke kamu.
Ya kalau emang itu keinginan Pak Irfan.
Aku juga gak akan cerita sama siapa-siapa kok, Mas.
Mau mampir dulu, mau minum atau?
Nggak usah, kayaknya udah malam juga. Nggak enak sama kakak.
Om tahu kamu mau menikah dengan perempuan pilihan kamu.
Om tidak akan halangi itu.
Tapi tolong bantu Jesse.
Akan saya pikirkan dulu.
Ya, tapi saya belum mutusin apa apa ke Om Irfan.
Karena saya mau tanya dulu ke kamu.
Kalau kamu nggak izinin pun.
Kasih jawaban yang secepatnya.
Kamu pikirin aja dulu ya.
Kamu bisa dengerin saya aja hari ini.
Kita pulang yuk. Gak enak.
Kamu pulangnya kemalaman nanti.
Mas, tapi tadi aku ke sini sama Kak Michi loh.
Bentar aku telepon dulu ya.
Kat, aku udah sampai di rumah.
Kamu pulang sama Randy ya.
By the way, aku seneng banget loh lihat kalian tuh udah akur lagi.
Kok aneh ya?
Kak Michi kok bisa tahu aku sama kamu?
Terus dia udah pulang lagi ninggalin aku.
Nyebelin banget ya Kak Michi.
Itu kan kakak ipar aku loh, harusnya belain aku bukan belain kamu.
Aku udah minta maaf loh berkali-kali, harus sekali lagi.
Enggak.
Kan saya udah bilang kamu gak usah minta maaf.
Yang bikin Randy sama Catherine baikan.
Tadi sih aku udah ngeliat mereka berpelukan.
Ya itu berarti udah aman dong.
Udah gak ada salah paham lagi di antara mereka.
Terus soal dia selingkuh bagaimana?
Ya, aku sih belum.
Bisa pastiin dan aku nggak tahu detailnya sih, nggak.
Kamu kok bisa sih kayak begitu?
Kamu belum tahu kebenarannya seperti apa.
Kamu harusnya tanya dulu.
Gak semudah itu loh kamu percaya sama Randy.
Nggak, aku tuh tahu banget Randy kayak gimana loh.
Nanti aku kasihin.
Saya sengaja jebak kamu pakai nama Iren.
Supaya saya tahu yang sebenarnya.
Dari awal itu adalah cincinnya Al.
Ya akhirnya aku jebak aja.
Terus dia akhirnya ngaku dan.
Sekarang aku tuh bisa banget ngeliat ketulusan Randy sama Cathy.

aku yakin banget rindy tuh serius banget sama catherine

Ketawa sih?
Kamu nih ya kalau lihat-lihat dipantau nih.
Kalau nggak jadi dokter cocok jadi nelayan.
Aja kamu, emangnya aku dukun.
parah ngormah kamu ya

Tapi aku seneng deh ngeliat Catherine sama Randy udah baikan.
Mas, kamu udah sembuh? Kuat nyetir nggak?
mas kamu udah sembuh
kuat nyetir gak
gak lemah sama dia
Jawaban apa yang harus aku kasih ke kamu, Mas?
Kalau aku bilang gak izinin kamu bantuin Bella.
Aku takut kamu ngerasa aku terlalu kejam.
Tapi untuk ngizinin kamu pun rasanya berat banget, Mas.
Wanita mana yang sanggup melihat laki-laki yang dia cintai memberikan perhatian kepada wanita lain?
Apalagi wanita itu pernah menjadi seseorang yang begitu spesial di hati kamu.
Mas, makasih ya udah diantarin.
Baru aja tadi saya tukeran nomor sama Om Irfan.
Sekarang dia sudah telepon saya.
Ada apa ya?
Ini Om Irfan.
Saya angkat dulu sebentar ya.
Gimana, kamu sudah memutuskan untuk membantu memulihkan kondisi Jesse atau belum?
Masih saya pikirkan, Om.
Tolong kasih saya waktu ya.
Oke, yaudah gak apa-apa.
Palingan kalau dari saya cuma minta tolong sama kamu satu hal aja ya.
Apa itu, Om?
Tolong jangan kasih tahu siapa-siapa mengenai kondisi Jesse.
Karena kan Jesse dalam keadaan denial.
Jadi takutnya nanti kalau dia.
Membaca tentang apa yang pernah terjadi pada dirinya lewat media, lewat berita-berita yang lain.
Dia jadi makin tergoncang dan saya juga makin nggak tahu cara ngadepinnya gimana.
Randy belum cerita sama siapa siapa kan ya?
Cuma ke satu orang, Om.
Oke, udah gak apa-apa. Saya percaya sama Randy.
Om Irfan minta kalau saya.
Kau boleh ceritain kondisi Bella ke siapa pun.
Ya mungkin dia takut media jadi tahu terus.
Hanya ceritain ke kamu. Ya kalau.
Emang itu keinginan Pak Irfan. Aku juga.
Makasih ya. Sama-sama.
ya kalau emang itu keinginan pak irvan

ya gak usah kayaknya
udah malam juga
Ya udah.